Adu mulut antara pengendara sepeda motor dengan anggota Satlantas Polresta Mojokerto ini terjadi di Jalan Raya Tropodo,
Kecamatan Magersari, Kota Mojokerto pada Sabtu malam.
Pengendara ini menolak diberikan sanksi tilang dengan alasan petugas kepolisian tidak bisa menunjukkan surat tugas.
Sebelumnya pengendara ini terjaring operasi Patuh Semeru 2021 lantaran tidak memakai helm dan menggunakan knalpot bising.
Setelah diperiksa, plat nomor polisi yang terpasang di sepeda motor ternyata palsu.
Sebagai hukuman, selain sanksi tilang, polisi juga menyita dan membawa sepeda motor tersebut ke kantor Satlantas Polresta Mojokerto.
Menurut Kasat Lantas Polresta Mojokerto, Ajun Komisaris Polisi Heru Suyoto Budi Santoso, dalam operasi Patuh Semeru kali ini,
Polisi hanya menindak pengendara yang secara kasat mata melanggar aturan lalu lintas.
Dalam operasi Semeru kali ini, polisi juga lebih mengutamakan penegakan protokol kesehatan.
Selanjutnya terkait kegiatan yang berkaitan dengan penindakan yang di lapangan yang dilakukan oleh lalu lintas.
Kita mengedepankan tindakan-tindakan atau
Kegiatan-kegiatan yang sifatnya teguran dan himbauan kepada masyarakat.
Selama 5 hari penyelenggaraan operasi Patuh Semeru 2022,
Satlantas Polresta Mojokerto telah menjatuhkan sanksi tilang dan sita kepada 10 pengendara sepeda motor.
Sanksi ini diberikan karena mereka memakai knalpot bising dan memodifikasi sepeda motor tidak sesuai dengan peruntukannya.
Agung Wibowo, Mojokerto, Jawa Timur.